Untuk mengetahui bagaimana efektivitas Selandia Baru dalam menghadapi pandemi COVID-19,
Bergabung melalui sambungan Skype Duta Besar Indonesia untuk Selandia Baru Tantowi Yahya.
Selamat sore, Pak Tanto.
Apa kabar, sehat Pak Tanto?
Alhamdulillah sehat ya.
Pak Tanto, mukanya sangat berbinar-binar, sama berbinarnya mungkin dengan banyak warga di sana.
Yang saat ini Selandia Baru sudah membuka lockdown.
Sudah bersiap untuk kembali menghadapi the new normal, hidup yang normal.
Kita tahu kurang lebih 4 minggu ya Selandia Baru menerapkan lockdown level 4.
WHO sendiri bahkan memuji bagaimana Selandia Baru cukup efektif menekan pandemi corona di sana.
Apa sih sebenarnya yang dilakukan, strategi apa yang dilakukan oleh pemerintah Selandia Baru?
Sehingga sebegitu suksesnya menekan penyebaran COVID-19 di sana?
Ya, Perdana Menteri.
Selandia Baru Jacinda Ardern dan pemerintahannya yakin betul bahwa selama belum ditemukan vaksin,
Maka cara yang paling ampuh untuk melandaikan kurva adalah dengan memutus transmisi atau memutus penularannya.
Tidak ada cara lain.
Nah, memutus penularan itu paling efektif adalah dengan jaga jarak, physical dan social distancing.
Melalui berbagai level kesiagaan.
Nah, setelah dilaksanakan lockdown, memang kurvanya langsung melandai.
Angka terinfeksi turun jauh dari sekitar 70-80 sebelum lockdown diberlakukan.
Sampai turun di bawah dua digit, kemudian menjadi satu digit.
Kemudian selama 3 hari, 2 hari yang lalu 0 tingkat terinfeksi.
Jadi cara yang paling ampuh ditemui adalah memang dengan memutus transmisinya.
Dan ini tidak mungkin bisa sukses tanpa partisipasi penuh dari masyarakat.
Dan masyarakat Selandia Baru ini sangat disiplin dan sangat patuh terhadap anjuran pemerintah ini.
Pak Tanto, tidak ada peraturan.
Yang berjalan dengan maksimal tanpa adanya kepatuhan ya.
Kita lihat bagaimana kesadaran, artinya sekarang tuh kuncinya setelah peraturan pastinya kesadaran.
Masyarakat di Selandia Baru yang juga menjadi kunci sukses menekan penyebaran COVID-19.
Sehingga sekarang udah dibuka lagi nih lockdown ya.
Mungkin bisa di-share dan bisa menjadi apa ya, role kita juga yang ada di Indonesia.
Kalau Pak Dubes juga lihat di sini masih banyak orang-orang ke pasar.
Kemarin juga bahkan di bandara, waduh chaos sekali.
Ramai sekali di sana.
Mungkin bisa jadi pelajaran buat kita nih masyarakat Indonesia soal kepatuhan ini.
Ya, sehebat apa pun peraturan yang dihasilkan oleh pemerintah, kemudian diawasi dengan ketat oleh pemerintah.
Namun apabila masyarakatnya tidak kooperatif, tidak mendukung, maka hasilnya tidak akan maksimal.
Nah, keberhasilan dari Selandia Baru itu adalah.
Peraturan yang sangat tegas, tidak berubah-berubah, dijalankan secara konsisten, berikut sanksi sanksinya.
Nah, tetap saja yang faktor penentu itu adalah tingkat partisipasi masyarakat.
Sekali lagi di sini masyarakatnya itu betul-betul patuh mengikuti segenap anjuran dari pemerintah.
Sehingga akhirnya lockdown itu bisa dilalui dengan baik.
Memang diperpanjang dari.
Tadinya 4 minggu menjadi 5 minggu. Kemudian dari lockdown kita turun ke level 3.
Yang seharusnya 2 minggu untuk memastikan lagi ditambah menjadi 2 minggu setengah.
Dan sekarang ini kita masuk ke level 2, di mana protokolnya itu sedikit dilonggarkan.
Tapi tidak benar-benar longgar.
Artinya bahwa pemerintah di sini sadar betul bahwa virus ini belum betul-betul bisa dimatikan.
Jadi untuk itu tingkat kewaspadaan itu tetap harus dijaga.
Pak Tanto, tadi saya tertarik dengan statement Pak Tanto.
Selain peraturannya yang memang yang sangat-sangat ketat di Selandia Baru, kemudian tadi peraturannya tidak berubah-berubah.
Bagaimana sih sebenarnya strategi kemudian pola komunikasi soal regulasi ya?
Yang diterapkan, yang diberlakukan oleh pemerintah Selandia Baru terhadap seluruh masyarakatnya.
Kesamaan atau sinkronan antara masing masing lembaga atau institusi di sana sehingga satu suara gitu?
Ya, Selandia Baru ini diuntungkan dari posisinya di paling selatan.
Karena posisinya paling ujung.
Maka Selandia Baru ini masuk dalam kelompok negara yang paling akhir terkena infeksi virus ini.
Jadi jaraknya itu.
Kurang lebih satu bulan.
Nah, dalam waktu satu bulan itu, Tiffany,
Mereka mempunyai waktu untuk melihat kejadian di negara negara lain.
Dan cara pemerintah dari negara-negara tersebut dalam menanggulangi ini.
Nah, selama masa nunggu tersebut,
Mereka mempersiapkan diri.
Jadi kuncinya memang di persiapan.
Jadi mereka menyiapkan peraturan dan regulasi.
Yang basisnya itu adalah.
Serta rekomendasi dari para ahli dan akademisi.
Kemudian selama masa menunggu itu pula,
Mereka mempunyai waktu untuk melakukan koordinasi internal.
Dan benar ketika virus itu masuk di akhir Februari.
Nah, jarang ada negara yang siap ya.
Kenapa mereka siap?
Ya, karena mereka punya waktu untuk mempersiapkan diri.
Nah, tapi masa tunggu itu pun tidak akan berguna.
Banyak, Tiffany.
Apabila pemerintahnya menganggap virus ini secara tidak serius gitu.
Nah, di sini mereka menganggapnya ini sesuatu yang sangat serius sehingga.
Ketika itu datang mereka siap.
Oke, artinya persiapan mitigasi kesehatan cukup baik.
Walaupun memang kondisinya serba darurat ya.
Pak Tanto masih banyak mau ngobrol sebenarnya kita.
Tapi waktunya sangat terbatas.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung dengan CNN Newsroom.
Dubes RI untuk Selandia Baru.
Tantowi Yahya. Terima kasih sekali lagi.